Dan untuk membahas lebih lanjut tentang kunjungan kenegaraan Emir Qatar ke Indonesia,
Kita sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan Tia Mariatul Kiptia.
Akademisi Hubungan Internasional dari Universitas Bina Nusantara.
Selamat sore, Mbak Tia.
Selamat sore, Mas.
Baik, Mbak Tia, kita coba mengulas apa makna di balik kunjungan Emir Qatar ke Indonesia kali ini.
Membawa sejumlah menteri, ada sekitar 40-an delegasi bisnis.
Dari perspektif hubungan internasional yang Anda lihat,
Apa sebenarnya makna dari kunjungan Emir Qatar ke Indonesia kali ini yang Anda pantau, Mbak Tia?
Sebetulnya hal ini tidak begitu mengejutkan ya Mas ya.
Karena pada 2012 saya pernah melakukan riset ini.
Jadi tujuan saya adalah risetnya itu investasi, jumlah investasi Saudi di Indonesia.
Tapi ternyata di perjalanan saya mencari data,
Yang saya dapatkan justru malah data-data investasi Qatar di Indonesia yang cukup mengejutkan.
Jadi di antara negara-negara Timur Tengah.
Justru Qatarlah yang banyak melakukan investasi di sektor real di Indonesia.
Saudi waktu itu sekitar dua.
Saya temukan data di BKPM itu hanya sekitar 0, sekian persen.
Dan Qatar di antara semua negara negara di Timur Tengah, terutama negara-negara Teluk,
Itu paling banyak memberikan investasi terutama saat itu di sektor pertanian begitu.
Jadi ketika saat ini Qatar melakukan kunjungan kenegaraan ke Indonesia.
Itu bukan sesuatu hal yang sangat mengejutkan buat saya ya.
Karena dibanding Saudi justru Qatar itu lebih banyak melakukan investasi di Indonesia.
Saya yang tidak mengerti, Mas.
Kenapa setiap kunjungan selain negara Saudi Arabia dari kawasan negara-negara Arab ini tidak
Tidak seheboh atau tidak semenarik.
Dilakukan publikasi oleh pihak media begitu.
Jadi seperti kunjungan senyap begitu.
Padahal Qatar lah justru yang akan memberikan keuntungan banyak untuk Indonesia.
Baik, Mbak Tia.
Kalau tadi Anda katakan memang Qatar ini banyak memberikan keuntungan ya.
Apalagi nilai investasinya lebih tinggi dibandingkan Arab Saudi.
Tapi bisa coba kita coba agak melihat dalam perspektif yang lebih jauh ini, Mbak Tia.
Ketika saat ini negara Qatar tengah mendapatkan permasalahan embargo begitu ya.
Besaran dari negara-negara tetangganya, dari Arab Saudi dan sebagainya.
Kemudian sekitar sudah kita hubungannya sudah 40 tahun ini, Mbak Tia.
Tapi baru kali ini datang ke Indonesia.
Apakah ini kemudian ada motif lain misalnya untuk ekspansi lagi ke Asia Tenggara?
Ketika kemudian dia mulai kehilangan kawan-kawan di negara Teluk sendiri.
Ekonomi dan politik itu selalu berjalan beriringan, Mas.
Jadi ketika Qatar memang diisolasi oleh pihak Saudi dan negara-negara sekutunya di Gulf countries,
Yaitu di negara-negara Teluk.
Tentu saja Qatar juga punya strategi bagaimana tetap survive di tengah kemelut.
Dia diisolasi oleh pihak Saudi dan sekutunya.
Salah satu cara bagaimana dia tetap survive itu adalah mendekati Indonesia untuk kawasan Asia.
Karena Indonesia merupakan negara muslim terbesar ya.
Dan dia punya kekuatan atau power juga di OKI begitu.
Ini adalah strategi yang cerdas menurut saya.
Karena untuk kawasan Asia Tenggara.
Kalau suatu negara di Timur Tengah ingin survive,
Tentu saja harus mendekat ke Indonesia.
Berbalik ketika kita melihat bagaimana foreign policy atau kebijakan luar negeri Saudi.
Kita cek di kawasan Asia saja.
Saudi itu lebih memilih Jepang dan India.
Untuk kawasan Asia Tenggara justru Saudi banyak investasi di Malaysia misalnya daripada di Indonesia.
Nah, Qatar ini saya melihat ini merupakan negara yang punya strategi cerdas.
Bagaimana ketika dia menghadapi
Isolasi dari negara-negara tetangganya, terutama Saudi.
Dia melakukan approach atau pendekatan ke kawasan Asia, yaitu ke Indonesia.
Saya pikir ini adalah cara kata yang sangat baik dan sangat efektif.
Baik, Mbak Tia, cara cerdas dari Qatar tadi ada katakan.
Bagaimana kemudian pemerintah kita untuk juga cerdas menyikapi kunjungan ini?
Karena tentu kita juga punya apa namanya bargaining position begitu sebagai core sector negara-negara ASEAN.
Bagaimana kemudian pemerintah kita harus menanggapi
Ataupun menyikapi dari upaya kerjasama kedua negara ini agar kemudian ini juga menguntungkan bagi Indonesia?
Apalagi juga kita melihat perspektif yang lain bahwa jangan sampai Indonesia juga kehilangan kerjasama dengan Arab Saudi misalnya.
Karena kan tadi kita kaitkan misalnya, kenapa kalau Qatar ini sepertinya agak biasa saja.
Tapi kalau Arab Saudi besar besaran begitu.
Bagaimana kemudian kita harus bersikap ini, pemerintah kita, Mbak Tia?
Baik, ini yang sering kali saya merasa greget ya. Artinya apa? Apa ya? Kita merupakan negara muslim terbesar.
Di dunia, bukan kawasan Asia Tenggara lagi begitu.
Kita tidak punya bargaining position yang baik dengan negara-negara Timur Tengah.
Dari segi kerjasama ekonomi saja kita jauh tertinggal dibanding Malaysia begitu.
Kemudian lebih banyak kita yang memberikan keuntungan kepada mereka.
Contoh untuk Saudi saja, Mas bayangkan satu tahun saja kita tidak mengirim pilgrims atau ibadah haji.
Apa yang terjadi dengan Saudi?

Banyak kerugian yang mereka dapatkan begitu.
Kemudian untuk kawasan negara-negara lain kita lebih banyak mensupport daripada kita menerima keuntungan.
Untuk hubungan multilateral dengan negara negara Timur Tengah begitu.
Ini harus punya, kita harus punya strategi baru.
Saya melihat di pemerintahan Jokowi ini, saya melihat kebijakan luar negerinya cukup.
Cukup apa ya, cukup baik untuk menjalin kerjasama dengan negara-negara Timur Tengah.
Dengan Iran yang selama ini nyaris beku, kemudian mulai dicoba diurai.
Pemerintahan Jokowi berpikir kita harus melakukan terus kerjasama dengan berbagai kawasan.
Termasuk dengan Timur Tengah, yang penting menghasilkan untung begitu.
Jadi hal-hal lain untuk sementara dikesampingkan dulu lah.
Artinya apa? Bukan saya tidak menghormati negara Saudi misalnya.
Atau negara-negara lainnya begitu di kawasan Timur Tengah.
Tapi Indonesia sudah seharusnya.
Sudah harus berpikir keuntungan untuk diri mereka sendiri, diri dia sendiri begitu.
Jadi jangan terus untuk kawasan ASEAN misalnya.
Kita yang selalu memberikan untung kepada negara-negara anggota ASEAN begitu ya.
Kemudian masa dengan Timur Tengah juga demikian begitu.
Jadi sudah saatnya kita sekarang apa mereka berikan kepada kita begitu ya.
Jadi bukan lagi faktor wah itu ada tempat suci di.
Ya, oke, baik.
Jadi intinya adalah yang kita tangkap.
Jangan sampai kemudian kerjasama ini merugikan Indonesia.
Tapi kita juga harus bisa mengekspansi begitu ya.
Tidak lagi diekspansi oleh negara-negara lain.
Dan itu tadi poin-poin kritis yang Anda sampaikan di balik kunjungan Qatar ke Indonesia.
Kita akan tunggu nanti bagaimana penerapan kerjasama antar kedua negara.
Semoga memang betul meningkatkan keuntungan bagi kedua negara.
Terima kasih Mbak Tia Mariatul Kiptiah.
Akademisi Hubungan Internasional dari Universitas Bina Nusantara.